Emangnya bener ya?
Ya enggak lah, kan anak mama cuma.
Itu siapa, Mbak?
Lagi ada urusan di sini.
Gak tahu ini anak siapa, nggak kenal.
Seharusnya Mbak Lila nggak usah malu.
Saya kan belum nikah, apalagi punya anak.
Terus anak ini kayaknya keterbelakangan mental lagi.
Mbak Lila, Mbak Lila nggak usah kasar, kasihan dia masih
Atau dia punya.
Tapi ibunya nggak mau mengakui dia.
Dan ninggalin dia.
Cuma karena dia keterbelakangan mental.
Ini bukan anaknya Nonila, Wi.
Nggak kayak ibunya.
Yang udah tega ninggalin.
dan gak mau ngapain

Laku anak itu mencurigakan banget. Dan sekarang aku jadi berpikir.
Pikir mungkin Lila keluar kota karena alasan itu. Dia kan langsung hilang.
Aja. Benih gempal hilang kesasar, bakal ada skandal besar. Kalau memang betul Lila hamil, berarti dia
Hamil di luar nikah kan? Karena dia memang belum nikah. Jangan tinggalin aku sendiri.
Aku nggak bisa. Cinta-cintaan itu bisa bikin dosa. Masih ada satu pertanyaan yang tersisa. Kalau Lila memang punya anak, siapa bapaknya? Selamat sore semuanya. Nah, itu dia orang.
Ya, kita langsung aja tanya ya sama yang bersangkutan. Lila, kamu kan punya anak. Bapaknya siapa sih? Ya ampun, Tante Indi ngomong apa sih?
Saya kan masih single, saya belum pernah nikah. Nikah aja belum pernah, apalagi punya anak, Tante. Tapi ngomong-ngomong, siapa sih yang gosipin
Saya kayak gitu. Berpelukan enak katanya. Tante kan cuma tanya. Gini ya Tante Indi, semuanya. Saya tegasin sekali lagi, saya belum pernah menikah.
Apalagi punya anak. Ya, dan yang gosipin saya itu pasti orangnya sirik.
Dulu ya Tante semuanya. Setan lo Dewi, lo ngapain sih pakai ngomongin gue? Sita sayang, sini dong. Aduh, Mama kangen banget sama kamu. Ma, emangnya bener ya kalau Mama itu punya anak?
Sita yang ada di hati Mama. Dan cuma Mama yang bisa menyayangi Sita seperti ini, ya. Mbak Lila? Mbak Lila ngomong apa? Saya mamanya Sita, bukan Mbak Lila. Sita, Mama Dewi itu mama.
Wi, udah dong, Wi.
Anaknya sendiri nggak mau.
Jangan dipaksa dong.
Untuk menyentuh anak saya sendiri.
Udah gini aja deh.
Sekarang kita tanya aja langsung sama Sita.
Sita maunya yang jadi mamanya Sita siapa?
Jangan pengaruhin Sita kayak gitu.
Yang pengaruhin tuh siapa?
Maunya sama siapa?
Peluk Mama ya.
Mama cuma ingin peluk kamu.
Sita, lepasin Sita.
Wi, udah dong.
Lepasin Sita. Sita nggak mau dipeluk sama Mama Dewi. Udah dong, Wi. Lepasin Sayang.
Lepasin Sita. Ya ampun, Wi.
ya ampun wih
Bisa jatuh.
masih ngapas sih
Bener-bener nggak sengaja, Wi.
Aku bener-bener gak sengaja.
Jadi tadi itu gini.
Sita ditarik-tarik sama Dewi.
Tapi Sitanya sendiri nggak mau.
Lihat Sita nggak mau ditarik-tarik.
Tapi saya nggak sengaja.
Jatuhin si Dewi.
Mbak, tadi Mbak sengaja dorong saya.
Masya Allah, Win.
Kok kamu nuduh aku kayak gitu sih?
Saya nggak sengaja.
Kok kamu duduk kayak gitu sih, Wi?
Cuma mau bantuin Sita.
Justru yang salah itu Mama Dewi.
Papa Dewinya aja yang sok-sokan jatuh.
Ya udah sekarang gini aja ya.
Sekarang biarin Sita sama Lila tenang dulu ya.
Kamunya di luar nggak apa-apa?
Aku
kamu juga papa sayang